Sebelumnya, pemerintah berencana menggunakan dana haji sebesar 90 triliun rupiah yang mengendap untuk investasi.
Presiden Joko Widodo yang ditemui di Setu Babakan saat mengunjungi Lebaran Betawi hari Minggu kemarin menyatakan penggunaannya akan ekstra hati-hati.
Bahwa ini ada dana umat, bukan dana pemerintah. Jadi hati-hati dalam penggunaan, harus prudent, harus hati-hati.
Silahkan mau dipakai untuk infrastruktur, saya hanya memberikan contoh loh. Silahkan dipakai untuk sukuk, silahkan ditaruh di bank syariah, macam-macam banyak sekali.
Silahkan ditaruh di bisnis-bisnis syariah, tetapi ingat bahwa itu adalah dana umat.